Pemilu Presiden 2019 akan segera dimulai.
Serupa pemilu 2004.
Dua sosok yang akan kembali bertarung adalah
Joko Widodo lebih dikenal dengan sebutan Jokowi.
Ia lahir di Surakarta, Jawa Tengah pada 21 Juni 1900.
Jokowi adalah anak pertama dari empat bersaudara.
Dari pasangan Noto Miharjo dan Sujiatmi Noto Miharjo.
Jokowi menikah dengan Iriana di Solo.
Pasangan ini dikaruniai tiga orang anak.
Yaitu Gibran Rakabuming Raka.
Jokowi mengenyam pendidikan sekolah dasar.
Dari kecil, Jokowi sudah terbiasa.
Membantu orang tuanya berdagang.
Ia rela menjadi ojek payung hingga kuli panggul.
Untuk membiayai sendiri kebutuhan harian.
Dan keperluan sekolahnya.
Jokowi melanjutkan pendidikan di SMP Negeri 1 Surakarta.
Dan SMA Negeri 6 Surakarta.
Jokowi akhirnya mendapatkan gelar insinyur.
Setelah lulus dari jurusan teknologi hasil hutan.
Fakultas Kehutanan UGM Yogyakarta.
Jokowi kemudian bekerja sebagai pegawai.
Di PT Kertas Kraft Aceh.
Ia juga sempat menjadi pegawai BUMN.
Sebelum akhirnya merintis usaha mebel.
pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Bisnis mebel dan furniturnya ini sukses.
Hingga mendapatkan pesanan dari luar negeri.
Karir politik Jokowi dimulai di tahun 2005.
Saat PDIP berhasil membawanya menjadi wali kota Solo.
Berbagai penghargaan dan prestasi ia raih.
Saat menjabat wali kota.
Hal ini yang membuat PDIP kembali membawanya.
Dalam pertarungan merebut kursi gubernur.
Di DKI Jakarta pada 2012.
Bersama pasangannya Basuki Cahayapurnama.
Belum genap 5 tahun menjabat.
Di tahun 2014, Jokowi kembali diusung PDIP.
Kali ini sebagai calon presiden.
untuk periode pemerintahan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Jokowi berhasil menang dalam.
Pilpres 2014 bersama dengan Jusuf Kalla.
Yang menjabat posisi wakil presiden.
Selama karir politiknya,
Berbagai prestasi berhasil didapatkan Jokowi.
Mulai dari gelar wali kota nomor 3 terbaik di dunia.
Hingga penghargaan bintang jasa utama.
Saat menduduki kursi Presiden Republik Indonesia.
Dengan segudang prestasi yang ia miliki.
Jokowi dengan yakin kembali mendaftarkan dirinya.
Pengalamannya sebagai petahana.
tentu menjadi poin lebih
untuk menjaga kemampuan jokowi
Untuk kembali bertarung merebutkan posisi.
Paling dihormati sebagai Presiden Republik Indonesia.
Prabowo Subianto Joyo Hadikusumo.
Adalah anak ketiga dari empat bersaudara.
Dari pasangan Sumitro Joyo Hadikusumo.
Dan Dora Mary Sigar.
Prabowo menikah dengan Siti Hediati Haryadi.
Anak dari Presiden kedua Republik Indonesia Soeharto.
Dari pernikahannya itu,
Ia dikaruniai satu orang anak.
Bernama Ragowo Didit Hedi Prasetyo.
Prabowo harus hidup berpindah-pindah di luar negeri.
Karena profesi sang ayah sebagai Menteri Keuangan RI ke-8.
Prabowo menempuh masa sekolahnya di luar negeri.
Hingga ke perguruan tinggi.
namun di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tepatnya di umur 19 tahun.
Prabowo memilih meninggalkan.
Bangku perguruan tinggi.
Dan mulai merintis karir di dunia militer.
Prabowo masuk pendidikan.
Di Akademi Militer Nasional Magelang, Jawa Tengah.
2 tahun pasca lulus pendidikan.
Ia bergabung dan menjadi orang nomor satu di Kopassus.
Prabowo juga sempat menjabat posisi.
panglima kostrat pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Namun, karena suasana politik nasional yang tak kondusif,
Prabowo digeser menjadi komandan sekolah staf.
Dan Komando ABRI pada tahun yang sama.
Selama karir militernya itu,
Prabowo meraih berbagai penghargaan.
Di antaranya Bintang Kartika Eka,
Bintang Satya Lencana Kesetiaan.
Serta Bintang Yuda Dharma.
Prabowo juga sempat menekuni bisnis di berbagai sektor.
Seperti migas, perkebunan kelapa sawit, dan perikanan.
Tahun 2004 menjadi tahun awal karir politiknya.
Sempat gagal saat menjadi calon presiden.
Prabowo kemudian terpilih sebagai
Ketua Umum Himpunan Kerukunan Tani Indonesia 2004.
Tahun 2008, Prabowo mendirikan
Partai Gerakan Indonesia Raya atau Gerindra.
Prabowo maju sebagai calon wakil presiden.
Mendampingi Megawati Soekarno Putri di Pilpres 2019.
Saat itu, langkahnya kembali berbuah kegagalan.
Pada pemilu legislatif 2014.
Prabowo kembali mengalami kekalahan.
Saat maju sebagai calon presiden.
Berpasangan dengan Hatta Rajasa.
Dan pemilu presiden 2019 kali ini.
Berbekal optimisme dan semangat nasionalis yang sama.
Prabowo Subianto kembali memberanikan diri.
Untuk maju sebagai calon presiden RI.

Sebagai Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia. Kiai berusia
75 tahun ini juga menduduki jabatan tertinggi di Nahdlatul Ulama sebagai Rois Am.
Ma'ruf juga bukan sekedar ulama. Ia pernah menjadi ketua DPR.
Kebangkitan Bangsa. Pada era pemerintah
Pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono, Ma'ruf.
Dipercaya menjadi anggota Dewan Pertimbangan.
Sebelum dipilih menjadi pendamping oleh Jokowi,
Pembahasan terkait pencalonan diri.
Alhamdulillah. Terima kasih pada Pak.
Pak Jokowi yang memilih saya.
Saya untuk menjadi cawapres beliau.
Nah, saya menganggap ini.
Sandiaga Uno dikenal sebagai
Pengusaha muda dengan berbagai lini bisnis.
Sandi pernah dinobatkan oleh
Globe Asia sebagai orang terkaya.
Ke-63 di Indonesia.
Dengan jumlah kekayaan mencapai

Dan pernah mendapat penghargaan.
Enterprise Asia pada 2008.
Karir Sandi di dunia politik dimulai.
Tahun 2017 saat ia terpilih.
Sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Berpasangan dengan Anies Baswedan.
Setelah dipilih sebagai pendamping Prabowo.
Dalam Pilpres 2019 nanti.
Sandi memutuskan meninggalkan.
Kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Saya memutuskan bahwa.
Walaupun ada opsi untuk.
Tapi karena
ya ada cara untuk
yang telah saya lakukan
begitu luar biasa
DPR.
Kalau saya setengah-setengah.
Saya menggunakan fasilitas negara.
Punya negara, uang rakyat.
Oleh karena itu.
Dan juga dengan Pak Prabowo.
Akhirnya opsi untuk mundur berhenti.
Sebagai wakil gubernur.
Presiden ini akan bersaing meraih suara rakyat Indonesia pada pemilu presiden yang akan berlangsung.
April 2019 mendatang.